Komisi Pemberantasan Korupsi KPK akan melelang barang rampasan dari perkara korupsi yang sudah berkekuatan hukum tetap.
Dari banyak barang simpanan, mobil-mobil mewah mendapat perhatian tersendiri.
Ada 12 mobil bekas koruptor yang akan dilelang hari ini di Jakarta Convention Center ataupun juga JCC.
Anda tertarik membeli? Saya sajikan mobil lengkap dengan harganya agar Anda bisa mengukur kocek Anda.
Mengambil alih dan juga merasakan nikmatnya mentereng di atas mobil para koruptor.
Kita lihat bersama.
Kita lihat ini adalah beberapa mobil ya, harganya bervariasi dari mulai puluhan juta sampai ada juga yang miliaran rupiah.
Kita lihat kalau Anda melihat di sini ada satu unit Honda CR-V automatic tahun 2008 yang akan dijual, dibuka di harga 76 juta.
Bagi Anda yang sudah mendaftar pasti hari ini udah deg-degan ya, mau ingin ikutan lelang, jangan capek yang dapet gitu ya.
Tapi dimulai dari 76 juta harganya ya.
Lalu kemudian ada juga satu unit Honda Civic Automatic juga tahun 2008 dibuka di harga 78 juta.
Kemudian kita lihat ada Toyota Rush juga tahun 2011 dibuka dari harga 80 juta.
Kemudian kita lihat bagaimana Toyota Harrier di tahun 2008 juga dibuka dari harga 114 juta rupiah untuk unit tersebut.
Lalu kita ke selanjutnya, apalagi ya, mungkin Anda lihat di sini ada yang seharga 124 juta.
Yaitu kita lihat adalah Toyota Innova buatan tahun 2000 atau keluaran tahun 2002.
Mungkin Anda tertarik untuk mobil keluarga dan Anda ingin merasakan bagaimana sensasi mengikuti lelang.
Terutama dilakukan oleh pemerintah dalam ini Kementerian Keuangan berdasarkan hasil rampasan dari KPK.
Kemudian kita lihat bagaimana ada juga Volkswagen di tahun 2011 yaitu senilai 131 juta rupiah akan dilelang, dibuka di harga tersebut.
Lalu kita lihat ada yang menarik ya bagi Anda yang mungkin yang ingin membeli.
Ini Toyota Alphard dibuka dengan harga sangat rendah ya, hanya 153 juta rupiah.
Meskipun dalam proses lelang pasti ada kemungkinan untuk naik.

Untuk Toyota Alphard 2.4 otomatis ini bisa Anda dapatkan kalau Anda menjadi salah satu peserta lelang hari ini.
Dan jangan lupa bagi peserta lelang, jadi skemanya adalah Anda harus memberikan uang setoran ataupun jaminan.
Ada syaratnya ataupun ada skemanya yang disiapkan oleh Kementerian Keuangan.
Dan apabila Anda sudah melakukan hal tersebut, Anda bisa datang hari ini dan Anda bisa melakukan penawaran untuk Toyota Alphard yang dibuka di 150.
Juta rupiah. Jangan-jangan dapatnya juga nggak mahal-mahal amat gitu ya.
Lalu kita lihat bersama selanjutnya adalah Honda HR-V tahun 2015 dibuka di harga 159 juta rupiah.
Jadi murah sekali sebenarnya untuk Toyota Alphard ya bagi Anda yang tertarik.
Saya ke slide selanjutnya, ini adalah mobil juga.
Nah, kalau Anda lihat ya, ada yang dibuka di 191 juta rupiah, yaitu Jeep Wrangler tahun 2000.
Ini bagi Anda off-roader pasti mungkin mau coba-coba ya gimana rasanya sensasi.
Menaiki mobil bekas koruptor dan kemudian Anda juga bisa menikmati petualangan Anda ya dengan mobil Jeep Wrangler ini ya.
Asik juga ya.
Lalu kita lihat ada yang lebih mahal lagi dibuka di 286 juta rupiah.
Ini adalah Volkswagen Beetle tahun 2002.
Dan ini sudah kategorinya mewah ya, kita lihat karena harganya juga dibukanya udah lebih tinggi lagi 286 juta rupiah.
Lalu kita lihat selanjutnya adalah Audi A5 2.0 TC Automatic tahun 2013.
Ini dibuka lebih mahal di 436 juta rupiah per unit.
Dan nanti kita lihat siapa yang akan memenangkan mobil ini dalam lelang yang dilakukan di JCC.
Lalu selanjutnya, nah ini dia ya, salah satu yang puncaknya ya, dibukanya aja udah 1,1 miliar.
Yaitu Jaguar tipe XJ dengan tahun pembuatan ataupun tahun dikeluarkan tahun 2000.
Sementara ini kalau di harga pasaran ketika dikeluarkan ini harganya adalah 2,28 miliar rupiah.
Artinya separuhnya.
Ya dibuka di lelang harta rampasan KPK kali ini.
Jaguar XJ 3.0 ini Supercharged LWB memiliki desain yang elegan ya.
Bisa Anda lihat dinamis juga.
Dan kesan elegannya sudah terlihat dari bagian grill depannya.
Anda lihat grill depan ini yang berdimensi lebat dan kemudian juga penempatan logo khas Jaguar.
Biasanya kan gengsinya di logo ya.
Di logo tersebut.
Sedan mewah ini juga dilengkapi dengan panoramatic roof.
Ya, di sini juga ada dan.
Yang merupakan sebuah syarat kemewahan dan juga prestisius.
Desainnya juga ergonomis.
Kemudian kenyamanan first class.
Dan jangan lupa fitur canggih khas Jaguar pasti melengkapi di bodi Jaguar kali ini.
Dan jangan lupa ini juga berkonfigurasi V6 dan telah mengaplikasi teknologi kekinian supercharge ya.
Jaguar XJ juga tampaknya sudah memenangkan sekitar 80 penghargaan.
Dan dilengkapi dengan transmisi speed yang otomatis, memiliki tingkat reaksi yang efisien.
Kemudian sangat optimal sehingga perpindahan kecepatan pada transmisi sangat mulus.
Terjadi dalam waktu hanya 0,2 detik.
Jadi rasanya dengan beberapa spesifikasi dari Jaguar tadi dan dibuka di 1,1 miliar.
Anda yang sudah melakukan setoran ataupun juga uang jaminan ke Kementerian Keuangan.
Mungkin bisa jadi ini akan Anda bawa pulang hari ini setelah harganya.
Harganya cocok ya dengan penawaran dan juga lelang yang dilakukan pada hari ini.
Selamat memiliki barang koruptor bagi Anda yang memenangkan lelang hari ini.